Masih di News Hour, sebanyak 12 advokat telah menandatangani surat kuasa sebagai pengacara I Gede Aryastina alias Jerinx.
Sidang perdana Jerinx digelar secara daring hari ini.
Berbeda dengan sebelumnya, Jerinx yang pada mulanya didampingi oleh 4 kuasa hukum, kini didampingi oleh 12 pengacara.
Salah satunya adalah pengacara yang pernah membela Presiden Joko Widodo sewaktu sengketa pemilihan Presiden 2014, yakni Sugeng Teguh Santoso.
Sugeng mengaku mau ikut membela Jerinx lantaran ada prinsip-prinsip yang harus dibela atas apa yang telah dilakukan Jerinx.
Ada prinsip-prinsip yang harus dibela di sini.
Prinsip apa itu dalam kasus Jerinx?
Ini adalah prinsip tentang kebebasan berpikir.
Pernyataan Jerinx di dalam tweetnya itu saya memandang tidak boleh dibatasi di dalam kerangka hukum pidana.
Dengan mengenakan pakaian hitam dan rompi tahanan, I Gede Aryastina alias Jerinx digelandang menuju ruang pertemuan Direktorat Kriminal Khusus Polda Bali Kamis pagi.
Sidang disiarkan secara live lewat channel.
YouTube PN Denpasar yang dimulai sejak pukul 10 pagi waktu Indonesia Tengah.
Sidang melibatkan tiga lokasi.
Majelis Hakim berada di PN Denpasar, Jaksa Penuntut Umum di Kejaksaan Negeri Bali.
Sedangkan Jerinx dan tim kuasa hukumnya ada di Polda Bali.
Tahun 2019, tanggal 7 Oktober tahun 2019.